Astagfirullahaladzim. Ibunda.
Raden, aku sangat yakin pasti dia ingin berbuat jahat kepada Gusti Ratu.
Kurang ajar sekali kau.
Kau memperlakukan hal itu kepada guruku?
Kenapa kau diam saja?
Ibundaku diperlakukan seperti itu, Rai Prabu?
Aku tidak peduli.
Yang ku mau.
Sekarang kau mati di tanganku.
Dengan jurus.
Biarkan saja putramu bertarung di sana.
nanda terhapus dari seksa

Pasti akan bisa membunuh putramu Walang Sungsang.
Raka tega mengatakan itu.
Jangan biarkan mereka berkelahi, Raka.
Aku bilang diam, Subang Larang.
Aku sangat tidak suka dengan ocehanmu.
Sudah, Nak.
Tahan, Ibunda.
Lebih baik ibunda di sana.
Biarkan aku yang melawan dia.
Nanda Prabu, ayo Nanda Prabu.
Habisi Walangsungsang.
Kidomas, jangan. Tolong jangan.
Nanda Prabu adalah putraku juga. Tolong jangan sakiti dia.
Tolong, jangan lakukan apa pun pada Nanda Prabu. Aku mohon.
nanda prabu jangan tolong jangan tolong jangan
Paman, semoga Paman bisa merenungkan perbuatan Paman di sini.
Ingatlah paman, jika paman berbuat buruk, pasti akan ada balasannya.
Tidak usah kau menceramaiku. Aku tidak butuh.
Paman, Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surat Al-Qari'ah.
A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim.
Sesungguhnya perbuatan baik ataupun buruk pasti akan ada balasannya.
Ingatlah itu, Paman.
Itu Akasep. Tinggalin aja dia. Udah tahu orang.
jangan ada dia
Ayo.

Kau harus bertanggung jawab karena kau telah menghancurkan istanaku.
Ternyata mau mencari masalah denganku.
Raka, Raka, apa yang terjadi, Raka?
Tanganku, Rai.
kenapa dengan kau
Jangan kau.
Jangan bertindak sewenang-wenang, Rai Prabu.
Aku tidak akan membiarkan ibundaku diperlakukan seperti itu.
Coba saja kalau berani.
Tidak akan aku maafkan kau seumur hidupku.
pergi ke kayu kau
Aku

Aku

satu saat sampai ini
Bertahanlah.
Nanda Prabu, nak jangan nak.
Jangan, Ibunda mohon. Ibunda mohon jangan lukai lagi Nanda Prabu.
Walang Sungsang. Berdebar kamu.